Yang penting kita melaporkan sudah hadir.
Mau lihat di YouTube dulu.
Ya, belum nonton berarti ya, Pak ya?
Berarti belum sempat melihat ya Pak ya Presiden ya Pak ya?
Pak, soal warna bansos Bapak sempat menyinggung gimana Pak itu?
Statementnya sudah jelas. Itu menyinggung partai.
Tentu kita, Pak. Ya, Pak. Saya Muhammad.
Siaran digital, pay TV dan.